Bisnis kafling, mereka pun menghasilkan bisnis kemeja, dasi, topi, bahkan hingga restoran.
Sebenarnya seperti apa perkembangan bisnis dari para pengusaha muda ini?
Saya Andreas, berusia 28 tahun saat ini.
Dan sekarang saya fokus mengembangkan.
Jadi ketika awal saya memulai usaha ini adalah ketika lulus kuliah.
Saya mulai bekerja sebagai karyawan di beberapa perusahaan swasta.
Dan lalu saya melihat potensi untuk mengembangkan kemeja model French cuff.
Karena saat ini kemeja model French cuff agak jarang ya di Indonesia.
Lebih, kalaupun ada, harganya tinggi sekali.
Jadi saya rasa mungkin untuk sebagai
Pemula seperti saya ketika mulai masuk kerja.
Mungkin masih belum bisa untuk membeli kemeja model seperti itu.
Jadi melihat dari itu, sembari bekerja, saya mulai mengembangkan bisnis ini dengan Vincent.

Ya, nama saya Vincent, saya umur 27 tahun tahun ini.
Saya memutuskan untuk resign dari pekerjaan lama saya.
Di umur 23 tahun.
Pada saat itu dengan alasan memang pada saat itu.
Perkembangan dari House of Stars cukup lumayan ya.
Jadi saya lihat tidak bisa lagi untuk sebagai part job saja gitu.
Saat itu juga kan kita satu bulan paket pengiriman paling hanya beberapa puluh lah.
Puluhan, mungkin 30, 40 kalau lagi banyak seperti itu.
Untuk sekarang ini kita sudah bisa mencapai.
Kurang lebih 600 paket satu bulan ya pengiriman.
House of Scarf awalnya sih kita lagi mikir.
Merek apa yang cocok ya dan gampang diingat orang.
Kita melihat kompetitor bukan sebagai pesaing.
Tapi sebagai sama-sama teman untuk mengenalkan French Cuff atau cufflink ini seperti apa di Indonesia.
Lewat perjalanan bisnisnya selama 4 tahun,
Vincent dan Andreas kini mengantongi omset ratusan juta rupiah per bulan dari bisnis House of Kahf.
Keduanya kini memiliki satu outlet di Jakarta Utara.
Serta mengandalkan pemasaran jual beli online.
Tentunya untuk memperluas wilayah penjualan produk ke konsumen di tanah air.
Kemeja French cuff dan cufflinks berdesain unik yang terinspirasi dari film-film Hollywood seperti James Bond,
Menjadi produk andalan bisnis ini.
Cufflink merupakan aksesoris kancing lepas pasang.
Aksesoris ini biasa digunakan untuk menggantikan kancing lengan agar tampak lebih elegan.
Selain itu, cufflink juga menjadi pengganjal agar lengan jas tidak menutupi lengan kemeja.
Banyak yang mengoleksi cufflinks karena bisa dilepas pasang.
Sedangkan kemeja French cuff merupakan kemeja lengan panjang dengan bagian pergelangannya lebih panjang.
Di bagian lengannya.
Tidak terdapat kancing biasa.
Namun hanya berupa lubang sehingga perlu memakai kafling.
Untuk menghemat ongkos produksi sekaligus menjaga kualitas produk.
Kemeja French cuff diproduksi menggunakan kain lokal berkualitas baik.
Sementara cufflinks dengan bahan tembaga masih harus didatangkan dari Hong Kong dan Tiongkok.
Model ini kan banyak banget nih ya yang udah diproduksi. Ya, Sekarang.
Ada berapa jenis sih yang Kalau untuk
Kavlingnya.
Sendiri mungkin 500 model lebih ya.
Karena memang putarannya cepat sekali.
Juga modelnya. Mungkin bisa dikasih lihat yang paling banyak dicari sama konsumen tuh yang kayak gimana sih?
Mungkin seperti yang kayak gini, yang kotak.
Yang kotak polos kayak
Iya, betul. Karena bisa dipakai di Semua acara.
Jadi kadang juga orang ke kantor pun pakai kemeja model French cuff.
Akhirnya mereka pilih yang lebih normal modelnya.
Tapi kalau sekarang dilihat dari perkembangannya.
Memang yang membeli kafling ini semakin banyak.
Semakin banyak anak-anak muda juga yang sudah mengenal dengan ini kavling. Awalnya banyak yang mereka belum tahu sih.
awalnya banyak yang mereka belum tahu sih itu apa
jadi mereka penasaran tanya coba ya kan
Ternyata ya mereka tertarik gitu.
Dan kita juga kurang lebih mengedukasi.
Jadi awalnya kayak kita suka bazar.
Dan semua yang lewat, terutama perempuan pasti nanya,
Oh, ini anting ya?
Saya juga sekilas melihat seperti
Itu betul.
Tapi akhirnya kita jelaskan, kita kasih contoh, ini loh pemakaiannya kayak gini.
Dan mereka tertarik.
Karena sering kali kita sampai saat ini.
Pun juga kadang masih ada orang beli kemeja tapi tidak beli kafling.
Dan begitu mereka terima, kok cacat produksi nih.
tidak ada kancing
Kancing mereka bilangnya.
Tapi setelah kita jelaskan lagi, oh oke, pantes.
Jadi akhirnya mereka beli lagi.
Dan setelah mereka tahu, mereka lebih happy malahan.
Karena ini memang jarang kemejanya.
Dengan modal awal 10 juta rupiah,
House of Kahf hanya membutuhkan waktu 2 bulan untuk balik modal.
Jadi kurang lebih kita mulai bikin rancangan biaya.
Jadi kita mulai bagi dari 10 juta itu bagaimana caranya biar bisa jadi satu produk yang dijual langsung.
Nah, itu gimana sistem kerja kalian berdua? Fokus di mana masing-masing?
Itu kita masih kerja ya.
Kita kurang lebih mengerjakan semuanya sih.
Apa yang bisa kita kerjakan, kita sama-sama kerjain.
Jadi dulu kan masih belum ada sistemnya kan.
Kita karena masih sama-sama kerja, jadi waktu masih sama-sama terbatas.
Jadi sama-sama kepercayaan masing-masing lah.
Vincent bagian ini, saya bagian ini.
Oke, kalau Vincent sendiri ini bagian apa kalau di bisnis kavling? Lebih ke mana?
Dibilang sih saya lebih ke internal ya, back office kan. Jadi.
Lebih ke back office-nya gitu.
Untuk di mungkin di sistem accountingnya.
Nggak, kalau Andreas tuh lebih ke
Keluar. Jadi kebetulan kayak sekarang pun udah mulai banyak sih ya corporate ngambil.

Coba datangin mereka.
Untuk desain produk, khususnya kemeja French cuff, Vincent dan Andreas berkolaborasi dengan rekan mereka, Feby.
Mendesain kemeja dengan bagian lengan yang lebih panjang.
Agar bisa dilipat dan dipasangi cufflinks.
Memang lebih sulit dibanding mendesain kemeja pria pada umumnya.
Kalau kesulitannya sih lebih ke menyesuaikan, apa ya, kayak sizing sizing ke orang-orang Asia ya biasanya ya, karena.
Sekarang kan mereka maunya yang kayak lebih ke slim fit.
Atau lebih agak pas di badan.
Dan itu kadang-kadang suka agak susah gitu sih untuk menyesuaikan dengan apa yang orang-orang sekarang mau gitu.
Inspirasi aku tadi dari sisi playfulnya pria ya.
Dan aku lihat sendiri kayaknya Vincent dan Andreas tuh mereka tuh desain-desain barang-barangnya tuh lebih ke playful semua.
Gitu, kayak lebih eksentrik gitu lah.
Jadi ya inspirasi aku sih itu sih.
Lebih kurangnya begitu.
Selain desain, pemilihan warna kemeja House of Kahf didominasi warna hitam, merah, putih,
Yang cocok dengan warna kulit orang Asia.
Kita menganggap karyawan bukan sebagai atasan bawahan.
Tapi sebagai partner kerja lah.
Buat mereka nyaman dan kerja bersama kita.
Perkembangan usaha House of Kahf tak selalu berjalan mulus.
Andreas dan Vincent harus mengalami kerugian produksi di awal mereka merintis bisnis fashion pria ini.
Jalan selama 4 tahun, sebenarnya apa pengalaman yang mungkin menjadi pembelajaran ke depan?
Mungkin pernah mengalami hal yang sulit dalam berbisnis seperti itu dalam 4 tahun terakhir?
Atau ada ujian yang sempat.
Seperti apa sih?
Karena ketika kita mulai ini, kita memang bukan orang yang bergerak di bidang Bisnis.
Lebih tepatnya di fashion ini.
Sama sekali nggak ada basic sama sekali. Nggak ada.
Jadi akhirnya kita banyak mengalami kendala itu di bahan.
karena kita belum awal ya kan

Ya kan Abah kan kita.
jadi ya boleh dibilang gagal total

kita nggak jadi jual
oke dan akhirnya juga mungkin ada merekrut bagian orang yang sekarang sudah mengenal bahan
atau sekarang ada merekrut orang yang sudah mulai mengenal bahannya

Memenuhi standar, akhirnya kita singkirkan, kita nggak jadi jual. Oke, dan

Sekarang sudah mengenal.
Bahannya. Merugi justru.
para men metarnya
Mereka untuk menghasilkan produksi yang lebih.
Baik lagi. Bisnis ini pun berkembang dengan menjual topi, dasi, dan lapel pin. Kebutuhan dari customer. Dan oh, satu lagi, kebanyakan orang mostly juga ketika mereka wedding itu mereka pakai kemeja cufflink, kemeja French cuff, dan which is mereka butuh aksesoris yang lainnya. Jadi mulai dari suspender, mereka pakai dasi, lapel pinnya sendiri juga.
Untuk memaksimalkan pelayanan, House of Kahf menerima desain khusus sesuai permintaan konsumen.
Hal inilah yang menjadi salah satu keunikan dari bisnis ini.
Menentukan target konsumen yang tepat adalah tugas Vincent.
Ilmu yang didapatnya dari pendidikannya di perencanaan kota dan real estate Universitas Tarumanegara Jakarta juga diterapkan dalam bisnisnya.
Untuk ilmu saya sebenarnya agak berbeda jauh sekali ya kalau dibilang secara umum.
Karena saya belajar perencanaan kota dari real estate ya.
Tapi yang bisa saya gunakan di situ adalah pelajaran tentang tentunya statistik ya.
Karena di pelajaran kuliah saya sebelumnya sangat dalam sekali pembelajaran statistik.
Dan itu dapat saya gunakan untuk sekarang mencari tren market ke depannya seperti apa.
Dan juga karakteristik market orang-orang tuh di tempat saya yang berbelanja seperti apa.
Dan dari itu yang kita bisa kembangkan lagi dari hasil-hasil statistik kita itu.
Banyaknya pengguna media sosial di tanah air juga menjadi peluang House of Kahf memasarkan produknya via online.
jadi kita bisa mencari produk yang lebih menarik

Bicara mengenai ini kan pemasaran juga lebih banyak di online sekarang.
Sistem pemasarannya seperti apa?
Untuk menarik minat, untuk juga semakin banyak pengikut atau followers di Instagram ataupun media sosial lainnya seperti apa?
Tentu sih kalau kita di Instagram itu kan kita mesti update terus.
Terutama ya foto-foto harus yang kita upload harus menarik lah.
Kurang lebih seperti bisa menonjolkan kavling itu seperti apa atau pondasi kita itu seperti apa.
Dan untuk kalau pemasaran online sendiri kita ada di semua e-commerce, kita kerjasama dengan semua e-commerce.
Terkait harga jual, gimana sih kalian menakar untuk penjualan ini sendiri?
Mulai dari kemeja, kafling, kemudian ada dasinya juga. Tuh.
Jadi kita hitung mulai dari biaya produksi.
Misalkan untuk kemeja, jadi dari kain per meter atau per yard itu jadi satu baju dihitung berapa plus.
Kurang lebih gaji karyawan plus operasional.
Dan juga kita juga ada budget marketing juga kan.
Itu kita masukin ke semua komponen dan akhirnya nanti keluar satu angka.
Yaitu harga jual ke customer.
Budget marketing juga ditentukan berapa persen dari omset atau seperti apa?
Biasa kita 7-8% ya. 7 sampai 8%.
Dari revenue per month itu masuk ke budget marketing.
Omset sedikit konfidensial ya. Per bulan.
Tapi kurang lebih ya sebagai gambaran kita tiap bulan itu pengiriman secara online saja ya.
Itu 500 sampai 600 paket per bulan. 500 sampai 600.
Paket per bulan dengan harga satuan paketnya.
Kurang lebih kita sempat hitung average di 250 ribuan per paket. Baju.
Kemejanya juga seperti itu.
Jadi kita hitung rata.
Omset yang didapat setiap bulan kemudian dikelola untuk variasi dan inovasi produk.
Perkembangan bisnis yang sehat juga didukung dengan sumber daya manusia yang dimiliki.
Awalnya memang kita tujuan pertama adalah masih muda-muda.
Terutama fresh grad, karena mereka itu kan masih muda-muda dan melek banget media sosial.
Jadi itulah salah satu selling point-nya yang kita cari lah.
Saya yakin sih sementara selama kita tidak itulah, tidak ya tidak mungkin, maksudnya tidak punya tekanan terlalu besar.
Dan juga kita menganggap karyawan bukan sebagai atasan bawahan.
Tapi sebagai partner kerja lah, buat mereka nyaman kerja bersama kita.
Oleh karena itu ya makanya kita selalu tempat kerja kita bersama gitu, satu gedung.
Satu ruangan bareng-bareng kerja, ada masalah apa saling komunikasi langsung lah.
Jadi nggak ada batasan antara atas atau bawahan.
Banyaknya pilihan produk House of Kahf serta rentang harga yang ekonomis.
Berkisar antara Rp50.000 hingga Rp300.000, diakui menjadi daya tarik tersendiri bagi konsumen.
Wow, keren ya, pemilihan warnanya, bentuknya lucu-lucu, unik-unik.
Saya juga langsung nyampe, langsung tertarik ke sini untuk membeli dasi kupu-kupunya.
Yang saya ambil warna abu-abu, lucu aja, keren aja.
Koplingnya juga?
Nah, kalau dilihat-lihat harganya kayak gimana?
Perkembangan bisnis sang anak bersama sahabatnya membuat orang tua Vincent optimis.
Usaha yang dijalani dua sahabat ini akan semakin maju.
Kalau mendukung mah iya.
Emang dari kecil juga.
Dari permulaan dia emang udah hobi ngerintis, ngerintis pelan-pelan.
Mau bikin yang neighborhood restoran gitu.
Jadi yang benar-benar orang yang di sekeliling kita tuh nyari kita untuk
jangan tempat besar ketolam aja
eh udah puas gue
Setelah menekuni bisnis fashion pria selama 4 tahun terakhir, Vincent dan Andreas mencoba peruntungan baru.
Dengan menjajal bisnis kuliner Cilin.
Mereka mengajak Chico Purnamasari untuk terjun dalam bisnis kuliner yang dirintis sejak Agustus 2016.
Jadi awalnya aku sama partner aku tuh kita berbincang-bincang gimana ya enaknya kalau misalnya bikin bisnis retail.
Pertamanya kita bingung, kayak maksudnya terlalu banyak bidang usaha yang mungkin kita lihat, wah semuanya sama-sama bisa berjalan ya.
Tapi apa sih yang paling dekat sama kita?
Nah, kebetulan kita tuh pada suka makan.
Kebetulan juga kemarin itu aku sempat bekerja di salah satu startup di bidang untuk destinasi makanan.
Jadi ya kita pikir, ah mau coba dong buat kayak suatu bisnis kuliner.
Kebetulan banyak klien-klien aku yang sekarang juga jadi teman-teman aku yang kayak jadi bisa sharing kita.
Jadi ya memutuskan untuk buka restoran.
Ada banyak pertimbangan saat ketiganya akhirnya memutuskan membuka tempat makan di kawasan perkantoran di Cengkareng, Jakarta Barat.
Kita risetnya lumayan panjang.
Pertama kan kita ngelihat di
Di kawasan Taman Kencana ini memang bisa dibilang agak sulit untuk mencari fasilitas makanan.
Makanya kita tanya-tanya untuk orang-orang sekitar dan juga kebetulan ruko kita ini bisa terbilang baru.
Nah, kita tanya-tanya sama tenan-tenan yang lain.
Gimana sih kalau misalnya kita mau bikin ruko yang kita bikin usahanya rumah makan, konsepnya Indonesian Chinese gitu.
Oh, mereka bilang oke, oke banget, karena kita di sini tuh susah banget nyari.
Kita kalau misalnya mau makan, travel dulu ke Citra.

Hasil survei tersebut menjadi dasar pemilihan dalam menentukan desain ruangan restoran serta jenis makanan yang dijual.
Untuk harga dipatok mulai Rp10.000 hingga Rp50.000 per menunya.
Dananya sebenarnya kita ada budgetingnya.
Nggak terlalu yang kayak benar-benar restoran yang fine dining atau gimana.
Karena memang kita mau bikin yang neighborhood restaurant gitu. Jadi yang benar-benar.
Orang yang di sekeliling kita tuh nyari kita untuk makan gitu.
Makanya kita lebih kayak mensiasati dengan mencari beberapa barang yang mungkin bisa dibilang second hand gitu.
Kayak misalnya kita cari-cari nih, sekarang kan banyak kayak marketplace gitu.
Kadang ada orang yang jual mereka barang-barang yang bekas pakai, alat-alatnya misalnya under counter chiller.
terus habis itu ada juga kayak kompor kompor yang mereka masih diberikan
jadi kita bisa mencari barang barang yang bisa kita beli
Mereka masih bagus, cuman sudah tidak dipakai lagi oleh pemiliknya.
Makanya kita ada yang ambil.
Makanya kan beberapa barang yang harusnya tuh harganya mahal karena kita belinya sama mereka itu lebih murah.
Pengalaman gagal di awal membangun bisnis House of Kahf tak membuat Andreas dan Vincent khawatir menjajal bisnis yang sama sekali baru bagi mereka.
Jadi kalau untuk fashion kemungkinan lebih cepat ya.
Karena apa yang kita bikin itu adalah yang kita jual.
Sedangkan kalau untuk si
Karena kita perlu invest di tempat, lokasi, furniture, fitting out juga.
Dan juga butuh karyawan yang lebih banyak lagi.
Kita nggak khawatir untuk coba lagi yang baru.
Karena kita juga ingin mencoba lagi sesuatu yang baru dan yang lain lagi.
Jadi biar kita juga bisa lebih berkembang lagi.
Dan juga sebelum kita ngerencanain sesuatu, kita juga pasti ada hitungannya.
Jadi kita harus jalanin.
Berbisnis kuliner tentunya mengandalkan cita rasa dan penyajian hidangan.
Chico, Andreas, dan Vincent yang tak memiliki latar belakang di bidang kuliner mempercayakan penyajian makanan pada Chef Andre.
Untuk saya tanggung jawabnya sebagai kepala dapur atau kepala kitchen.
Memanage semua keluar masuknya bahan bahan makanan.
Dan menstandarkan SOP-nya sendiri dari resepnya.
Untuk menarik pelanggan, kita dari segi rasa dan segi plating kemasannya sendiri dan segi promosinya sendiri mesti bagus.
Jadi aku bikin konsepnya, aku mau makanan Indonesia yang seperti ini, ini, ini.
Chefnya kebetulan bisa bikinnya misalnya ayam bakar Bali misalnya gitu.
Kita cocok nggak sih sama resepnya dia gitu.
Kalau misalnya ada sesuatu yang kayak.
Berlebihan atau dikurangin, nanti kita bisa kurangin atau tambahin.
Kebetulan kita sama-sama chefnya memang kan chef ini udah lumayan apa ya?
Berkecimpung sudah lama di dunia kuliner.
Jadi kita ada yang namanya Parstock.
Nah, jadi kita udah tahu nih kita bikinnya, sediainnya dari tanggal berapa.
Itu cuma bisa maksimum seminggu.
Ada yang kurang lebih 3 hari aja.
Kalau misalnya sudah.
Kita lihat sudah di luar dari tanggal kadaluarsa.
Sisanya kita akan dispose.
Jadi aku di sini wah macem-macem deh.
Fungsinya sebagai HRD juga.
Terus purchasing juga.
Cuman ya memang aku dibantu sama anak-anak aku yang khusus untuk di floor sama kitchen.
Jadi aku lebih kayak gimana sih caranya aku nge-hire orang-orang supaya mereka bisa kerja di sini dan fit buat kita gitu.
Terus yang kedua juga bahan-bahannya aku cari di supplier mana atau aku bisa belanja di mana.
Dan kita ngutamain yang penting kan restoran memang fusion antara service sama produk.
Jadi aku pengen dua-duanya seenggaknya ya bagus.
Andreas bersama Chico dan Vincent juga telah menetapkan target break-even point dari bisnis kuliner mereka.
Kita pertama kali bikin FS itu keluar angkanya sekitar hampir setahun lah.
Lebih tepatnya sekitar 10 bulanan kemarin itu.
Dan kalau perjalanan sekarang sih harusnya sih optimis sih bisa tercapai sih gitu.
Menjalankan bisnis dengan rekan bukanlah hal yang mudah.
Vincent mengakui perbedaan pendapat dalam menjalankan bisnis kerap terjadi.
Namun ia memiliki tips agar usaha yang dibangun tetap berjalan dengan baik.
Karena kan kita berteman cukup lama, kita tahu karakter masing-masing lah, kita cocok atau enggak. Dan.
Dan juga kita yang paling penting adalah mesti ada itu sih pos-pos pekerjaan masing-masing.
Jadi punya tanggung jawab masing-masing lah, bagian saya apa, Andres apa, Ciko di bagian restoran apa.
Kurang lebih seperti itu.
Dan juga kalau andai kata ada satu kesalahan, kita nggak boleh saling salah-salah.
Tapi cari way out-nya bagaimana supaya bisa figure.
It out itu seperti itu.
Persahabatan dengan mengutamakan profesionalitas tinggi dalam berbisnis inilah yang akhirnya menjadi kunci sukses usaha para anak muda ini.